Ya Pak Somad. Aduh bener tuh Pak Somad. Aduh pas bener.
Ah, keluar di anginnya Pak Somad.
Ente emang lagi masuk angin.
Sampai sesek dada gua, kayak tikus kebakar.
Pak Somad, Pak Somad, kena angin tuh memang bisa tujuh.
Ya Pak Somad. Aduh bener tuh Pak Somad. Aduh pas bener.
Ah, keluar di anginnya Pak Somad.
Sampai sesek dada gua, kayak tikus kebakar.
Pak Somad, Pak Somad, kena angin tuh memang bisa tujuh keliling.
Duh, Pak Somad tuh lagi di rumah saya, Jenny.
Aduh, di kamar perempuan.
Nih, kok gelap banget nih?
Pak Somad, Pak Somad, ada-ada aja ya.
Gini, orang buta memang mesti dikasih tahu.
Pak Somad denger ya. Ini gue kasih tau nih, ya.
Pak Somad tuh lagi di rumah saya, lagi mijit.
Gue jadi tukang pijit tunanetra.

Aduh, jangan. Jangan.
Somad.
Badan saya jadi seger sekarang.
Iya, lu seger. Gua sekarang nih buta nih.
Pak Somad tuh emang udah buta dari bayi.
Apa nih?
Jangan pegang-pegang, bukan muhrim, dosa.
Ih, Bapak, ini Narni, Pak.
Duh, siapa lagi nih?
Ih, Bapak bercanda aja. Narni anak Bapak. Hah?
Masya Allah, gue udah punya anak.
Narni, Pak. Bapak kok manggil Narni Yulia?
Oh, Bapak tuh kepingin kamu besar nanti cantik seperti Yulia Robert. Iya, Yulia Robert.
Itu bintang film Hollywood yang cantik.
Bapak pernah lihat?

TV, kadang-kadang di DVD di rumahnya Pak Narto.
Kawan Bapak itu kan?
Maaf, Pak, buta juga kayak Bapak.
Oh, bukan kata Pak Narto, anaknya.
Bukan anaknya Pak Narto maksudnya.
Anak tetangganya yang suka main ke rumah Pak Narto.
Dia suka cerita.
Katanya nih Julia Robert cantik sekali.
Bapak sih belum lihat.
Terserah Bapak deh memanggilnya Yulia.
Yang penting Narni tetap anak bapak.
Iya dong, nari.
Suara bapak kok beda?
Enggak, masih gagah kan suara bapak.
Mungkin kecapean gara-gara sering mijit.
Narni itu anak yang paling cantik sekali di hati bapak nih.
Bapak kok gitu sih?
Bapak. Bapak bercanda, kamu jangan marah ya.
Bapak lupa beneran apa main-main sih?
Kamu tuh kalau ditanya sama orang tua, biasain jawab yang serius.
Ini malah main-main. Siapa nama kamu?
Bapak aneh.
Kamu nggak boleh.
Iya, Dek. Tadi kakak juga digituin sama bapak.
Nama kakak diganti jadi Yulia Robert.
Roberto ya, apa Roberto De Niro ya?
Ya, you lihat tuh.
Dek kamu tuh.
Hei, ngerti nggak kamu? Berapa lama kamu saya kasih waktu, ha?
Jangan, Pak. Jangan, Pak.
Kamu janji membayar tanggal 19.
Dasar buta kamu.
Maaf aja, tapi udah sebulan belakangan ini saya susah sekali cari.
Papa, Mak.
Itu bukan urusan kita.
Urusan kamu bukan urusan saya, tahu?
Iya, Pak. Iya.
Yang saya butuhkan adalah duit. Ngerti?
Dan mulai sekarang kamu akan diikuti oleh si Udin.
Dan kamu harus setor sama Yudin.
Hah? Untuk membayar cicilan kamu.
Dan kamu tidak boleh dituntut.
Kalau dituntun, utang kamu akan bertambah banyak.
Mengerti? Saya kasih waktu 3 hari.
Suruh kerja sampai pagi.
Kalau dia capek, juragan.
Ya paksa dong.
Nah, kalau dia capek lagi?
Kalau saya bilang paksa ya paksa. Masa nggak bisa sih?
Obat apaan? Gak mempan tahu.
Ada ya.
Yanto tuntun Bapak ya, Pak.
Aduh, udah deh, nggak usah.
Kamu main aja di sini ya.
Nanti Pak Jarod ngomel lagi, Bapak pusing.
Ini semua gara-gara Narni, Mak.
Bukan, ini gara-gara bapakmu.
Sakit paru-paru kan Arni, Mak.
Iya, tapi yang selalu minta dituntun untuk mijit malam-malam itu kan bapakmu.
Itu yang membuat kamu sakit.
Harusnya kan dia jalan sendiri.
Tapi kan Bapak buta, Mak.
Semua orang juga tahu.
Semua orang juga tahu.
Kucing juga tahu.
Bapak, aduh, sakit banget ih. Aduh. Aduh, aduh, aduh.
Bapak, aduh, Bapak tega banget.
Ini namanya masuk angin.
Tendang angin ya?
Pak.
Ini bolanya nggak kena.
Berarti yang kena angin. Jadi masuk angin.
Lagian perempuan kok main bola.
Emangnya kenapa, Pak?
Pak Somad nggak tahu Ronaldinho.
Ronaldinho nggak tahu.
Pak Somad favoritnya.
Dia kalau main bola gocekannya.
Tuh, set, set. Set.
Kok Bapak tahu?
Orang gila, dia malah ngerumpi bos.
Bapak ada-ada aja.
Oh, ini berarti ada ekstranya nih.
Pak.
Ini biar rileks.
Gua dapat bonus, Din.
Gua juga bonus.
Kayaknya gue yang dapat bonus deh, Di.
Jam berapa sekarang, Din?
Baru jam.
Aduh, kita pulang aja yuk.
Gue capek banget.
Belum pagi belum boleh pulang.
Gue udah kagak ada tenaga lagi nih.
Gimana caranya nih?
Kita ke Departemen Tenaga Kerja.
Cari tenaga baru.
Pijitannya nggak berasa, Pak.
Udah habis tenaga.
Capek ya, Pak?
Ya udah deh.
Udah, Pak, udah.
Pak, buat dia, Pak.
Ini hari pertama.
Dan saya tidak mau tahu.
Kalau 2 hari lagi kamu belum bayar utang kamu.
Kamu harus angkat kaki dari rumah ini.
Lalu kenapa saya harus keluar?
Hei, Pak Somad.
Dengar Pak Somad.
Kalau Pak Somad keluar dari rumah ini.
Maka kami akan mengontrakkan rumah ini.
Dan uangnya buat bayar utang Pak Somad.
Saya memang buta.
Tapi saya nggak tuli.
Tiap hari Bapak dimarahi Juragan Jarot.
Besok Yanto mau nyari kerja.
Utang saya sama Pak Jarod kan 250 ribu semuanya.
Dan saya udah bayar 70.000.
Jadi kurang 180 ribu lagi, Pak.
Nih gue di sini.
Gua di sini, ha?
Itu baru DP-nya.
Tetap aja utangnya 250 ribu.
Kali 8 bulan.
Jadi 2 juta.
Nggak usah bingung.
Jumlah bunga dan induknya adalah 2.